Hujan deras yang mengguyur Kabupaten Pacitan, Jawa Timur selama 2 hari mengakibatkan bencana longsor.
Selain akses menuju Kabupaten Pacitan yang lumpuh total, warga Kabupaten Pacitan terancam terisolasi.
Inilah salah satu longsor yang terjadi di kawasan Desa Kedung Bendo, Kecamatan Arjosari, Pacitan, Jawa Timur.
Longsor ini menutup satu-satunya jalan antar kota Pacitan Ponorogo.
Sementara itu, warga tidak bisa berbuat banyak dengan kondisi ini.
Selain hanya menunggu kedatangan alat berat tiba di lokasi untuk melakukan evakuasi tanah longsor,
Apalagi hingga Selasa malam, hujan intensitas sedang masih mengguyur Kabupaten Pacitan.
Warga juga diimbau untuk tidak bepergian menuju Kabupaten Pacitan melalui jalur penghubung Ponorogo.
Sebab tanah longsor yang menutup jalan terdapat di lebih dari 5 titik.
Jumlah ini potensial bertambah karena hujan masih mengguyur Kabupaten Pacitan.
Ini selama hujan kemarin ya kira-kira 3 hari.
Ini untuk wilayah desa sini sekitar ada 3 titik kalau nggak salah.
Gitu. Ini menutup jalan Provinsi Ponorogo Pacitan nanti seperti apa, Pak? Longsor, Pak? Iya.
Ini menutup jalan provinsi jurusan Pacitan Ponorogo.
Karena masyarakat belum bisa untuk membantu pengguna jalan karena kondisi hujan deras.
Ya, sebelumnya ini banjir yang melanda empat kecamatan di Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Sudah terjadi pada sejak Selasa dini hari.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Pacitan melaporkan.
Sedikitnya ada 2 orang yang tewas dan 6 lainnya hilang akibat bencana ini.
Empat kecamatan yang terendam banjir adalah Kecamatan Ngadirojo, Kebon Agung, Pacitan, dan Arjosari.
Sejumlah foto dan video yang beredar di media sosial menunjukkan ketinggian air yang mencapai hingga 1 meter.
Banjir dilaporkan terjadi sejak Selasa dini hari.
Hujan deras melanda daerah setempat dan menyebabkan beberapa anak sungai meluap.
Serta sejumlah tanggul jebol.
Hingga Selasa malam menurut data Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Pacitan,
Lima korban tewas telah ditemukan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini tentang banjir di Pacitan ini kami sudah terhubung.
Melalui sambungan telepon dengan Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah Pacitan,
Bapak Windarto. Selamat pagi, Pak Windarto.
Selamat pagi Pak Windarto, saat ini bagaimana perkembangan pagi ini kondisi banjir yang menerjang Pacitan?
Kondisi sudah mulai surut.
Tapi akses jalan masih terhambat, terutama untuk logistik.
Kami kesulitan yang masih di pegunungan itu karena nggak ada jalan selain naik kapal.
Lalu jalan raya yang menghubungkan, memang benar jalan raya yang menghubungkan Pak Pacuan.
Ponorogo sudah terlambat, nggak bisa masuk.
Jadi teman-teman dari Ponorogo yang mau membantu juga nggak bisa.
Dari Wonogiri yang mau membantu juga tidak bisa karena aksesnya terhalang oleh longsoran.
Untuk data meninggal masih tetap 5.
Mudah-mudahan tidak bertambah.
Ya, itu yang belum ditemukan ada 4. Yang
Satu lagi belum ditemukan.

Jadi yang belum ditemukan ya ada 5. Kemudian tidak bertambah lagi karena ini meskipun masih hujan, tapi kita berharap tidak akan terjadi lagi korban jiwa. Ya.
Pak Windarto, tadi Anda mengatakan berarti ada 5 korban dan juga 4 yang masih hilang.
Ini bisa dikonfirmasi lagi Pak, bagaimana kondisi para korban sekarang?
Yang korban sudah sebagian sudah ada yang dimakamkan kemarin.
Hari ini juga masih ada yang masih di rumah sakit.
Lalu yang di tempat ini, yang di Klesem Kebon Agung.
Itu apakah mereka itu masih tertimbun atau sudah mengungsi sendiri, kita belum tahu.
Tapi data dari keluarga mereka belum ketemu dan di semua tempat pengungsian belum ditemukan.
Lalu yang satu hanyut ini memang betul-betul hanyut dan sampai hari ini belum di.
Pak Windarto, meskipun banjir menurut informasi yang tadi Anda sampaikan sudah mulai surut,
Begitu kemudian bagaimana dengan proses evakuasi dan juga bantuan sembako untuk warga?
Dan juga ke depannya antisipasi ini akan seperti apa?
Alhamdulillah ini dari semua warga sudah berbondong-bondong. Ini cuma ya tadi karena aksesnya saja yang ya.

Hari ini Bapak Bupati akan mengeluarkan SK tanggap darurat untuk keadaan yang sudah sangat darurat ini.
Nanti akan menunjuk satu pelaksana tugas, biasanya itu Pak Dandim.
Untuk memberikan komando di lapangan langsung pada semua jajarannya.
Baik, saya.
baik tni polri
Semua yang ada di bawah komando Pak Dandim nanti.
Pak Windarto, tadi dikatakan banjir ini sampai setinggi 50 cm bahkan di beberapa titik.
Ada yang mencapai dada orang dewasa saat ini.
Apakah sudah ada bantuan dari BPBD atau pemerintah setempat ini untuk menguras air, memompa air yang masuk ke rumah-rumah warga?
Pompa belum ada gunanya, Pak. Ini masih agak tinggi juga.
Bantuannya masih nasi bungkus.
Alat-alat untuk anak-anak itu.
Kalau kita mompa ini.
Hasilnya. Karena masih masih.
Masih tinggi lutut.
Juga di beberapa tempat ini.
Baik, Pak Windarto.
Apabila ada masyarakat warga.
Yang ingin membantu ke Pacitan.
Ini bisa menyalurkan lewat mana?
Jadi dinas sosial.
Jalan Gatot Subroto. Khusus ya, Pak ya.
Ada akses yang bisa.
Diberikan kepada masyarakat mungkin, Pak?
Ada akses yang bisa diberikan kepada masyarakat mungkin melalui
Rekening dari BPBD Pacitan.
Atau mungkin posko-posko yang bisa dikunjungi oleh.
Para pembantu yang ingin membantu.
Korban banjir di Pacitan?
Sementara kalau rekam itu nanti lewat.
Juga rekening dari.
Semua akan disalurkan.
Jadi satu pintu semua.
Bantuan akan diarahkan ke.
Dinas Sosial semua.
Baik, Pak Windarto, kami juga ingin mengetahui.
Apakah sudah terinventarisir?
Ini harta benda warga dan berapa kerugian?
Yang dialami akibat banjir di Pacitan ini.
Selama 2 hari terakhir kemarin?
Oh, harta benda belum bisa diinventarisir, Bapak ini.
Sampai hari ini kita masih
Fokus.
Penyelamatan jiwa dulu.
Termasuk masih ada beberapa.
Yang ternyata masih tertinggal.
Tapi masih ada beberapa yang tertinggal.
Yang minta dievakuasi.
Baik, Pak Windarto, apabila
Kita tahu bahwa curah hujan.
Masih tinggi begitu apabila.
Nanti ada banjir susulan atau.
Semacamnya banjir juga belum surut.
Ini bagaimana kemudian antisipasi ke depannya?
Kalau memang ada apa.
Nanti memang sudah posko sudah kita dirikan. Lalu nanti kalau pun terjadi, kita memang geografis Pacitan agak-agak seperti batok.
posko sudah kita dirikan
lalu nanti kalau pun terjadi kita memang
Semua hampir 90.
Persen itu.
Tempat datar yang agak tinggi itu masih sulit kita.
Desa sudah akan.
Melaksanakan apa yang akan.
Dilakukan bila terjadi.
Banjir susulan atau mudah-mudahan.
Nggak terjadi ini, mudah-mudahan nggak terjadi.
Itu mesti ada.
Itu sudah ada, mereka sudah tahu.
Mau ke mana, karena baru satu bulan.
Yang lalu kita juga.
Tapi meskipun kemarin itu.
Bencana tsunami, tapi tidak berbeda.
Tahu dengan keadaan ini. Jadi mereka akan tahu.
Menyelamatkan diri ke mana.
Nah, ini mungkin kita hanya bantu.
tahu ini dari
Perahu ini tadi.

Kita dari.
sedangkan tidak segera di
Baik, berarti ada akses jalan juga yang terganggu.
Pak Windarto, Kepala Pelaksana BPBD.
Pacitan, terima kasih atas waktunya.
Semoga ini banjir segera surut di.
Kabupaten Pacitan.